Badan Pengawas Obat dan Makanan Republik Indonesia menemukan kandungan cacing pada produk ikan makarel kalengan.
BPOM juga telah menarik seluruh produk yang terbukti mengandung cacing sebagai tindak lanjut dari temuan tersebut.
Dari hasil pemeriksaan dan penelitian terhadap 66 merek ikan makarel dalam kaleng yang ada di Indonesia,
Badan Pengawasan Obat dan Makanan BPOM menemukan kandungan cacing parasit pada 27 merek produknya.
Di antaranya adalah produk impor, sedangkan 11 merek lainnya merupakan produk ikan makarel produksi dalam negeri.
BPOM juga telah menarik peredaran semua produk ikan makarel dalam kaleng, baik produk dalam maupun luar negeri. Produk yang mengandung cacing.
Itu adalah ikan makarel yang berasal dari impor tadi kan, dominasinya adalah produk makarel yang dari impor, dan kalaupun itu produksi dalam negeri adalah dari bahan baku yang diimpor, karena memang ikan makarel itu tidak ada dalam perairan Indonesia, ya, tidak ada dalam perairan Indonesia.
Dan secara natural itu memang mengandung parasit cacing.